Pa, Awas kamu, awas, awas. Papa mimpi ya?
Tenang dong. Udah.
Apalagi stres ya?
Pa, Mama mau ke supermarket ya hari ini.
Jadi nanti Papa teleponnya ke handphone aja ya.
Memangnya kamu mau belanja apa aja sih?
Ya banyak lah.
Tapi nggak sampai seharian kan?
Ya enggak lah.
Pa, masa seharian sih emangnya Mama penjaga toko apa?
Yaudah kalau gitu aku berangkat ya.
nah jelas ya pa
Udah Papa jangan ngebut-ngebut ya.
Makasih ya, Ma. Berangkat dulu ya.
sampai jumpa aja ya
Siapa yang naruh di situ?
Oh, itu orang-orangan sawah, Pa.
Mama yang naruh di situ.
Ngapain kamu taruh di situ?
Ngerusak pemandangan aja.
Itu kan teman main mama waktu kecil di kampung.
Kampung terasa di sini, jadi boneka itu Mama taruh di sini.
Kamu ini ada-ada aja deh.
Yaudah deh, Papa berangkat ya.
Sebentar lagi semua angan-anganku akan menjadi kenyataan.
Nakal ya curi-curi pandang.

ke pasar sholayan
berarti kamu harus pulang bawa belanjaan loh
Sayang.
Sayang.
oke kita untuk air uncover lipu kita
oke ya biarlah
Sayang.
Halo. Halo.
Kali ini kamu berpamitan apa sama suami kamu? Ke pasar.

Belanjaan dong. Iya. Nekat.
Sih yang nggak bisa aku lakuin?
Kita jalan-jalan.
Setan. Masa sih, Wen?
Sekarang gini, lu ceritain, jangan ada yang ditutup-tutupin.
Emang sih, semalam gue mimpi serem.
Tapi gue nggak inget lagi kejadiannya gimana, lupa.
Lu inget-inget dong. Siapa tahu gue bisa bantu lo.
Di, kan lo tau sendiri kalau gue punya panca indera keenam.
Semenjak gua nikah, emang banyak banget kejadian aneh yang gua alamin.
Ben, lo tolongin gue dong. Tolong periksa rumah gue.
Lu sih kawinnya buru-buru. Jadi shock kayak gini kan?
Eh, Di, mau ke mana lo?
kamu diam dulu ya
kamu di mana

Thank you.
Mak.
Ma! Ma! Mama!
pak papa di
mentor kan udah makan siang pak
belum aku di rumah
kamu cepetan pulang ya
Aku.
eh yaudah pak
Aku

kayaknya aku harus pulang sekarang deh kang
Oh.
Mas Adi. Kamu diam dulu ya.
Di mana? Loh, Mama di pasar swalayan.
Lah, Pa.
tak mau nggak
Berlalunya. Kalau sama Mas Hadi, Senin. Kamu sabar ya, sayang. Sebentar lagi kita akan
Bersama. Ya udah, aku pulang.